Kebakaran juga menghanguskan belasan rumah di Kelurahan Cempaka, Kota Banjarbaru, Kalimantan Selatan.
Api melalap 17 rumah di permukiman padat penduduk di Cempaka, Banjarbaru.
Api diduga dipicu korsleting di sebuah rumah.
Bangunan dari bahan mudah terbakar mempercepat api merambat ke bangunan lain.
Total 18 keluarga kini mengungsi di bangunan sekolah dan musola.
Sejumlah warga yang rumahnya terbakar mencari kemungkinan barangnya yang masih bisa diselamatkan.
Dipastikan tidak ada korban jiwa akibat kebakaran.
Pihak kelurahan sudah melaporkan ke Dinas Sosial dan BPBD.